Om Mateo, Anda diamankan.
Karena telah diduga melakukan penusukan.
Lagi ya. Itu cuma mimpi doang kok, Nak. Ya. Mama sama papa.
Gak mau pisah.
Sama mama sama papa. Enggak akan bisa. Kita akan selalu.
Apa dia bisa merasakan keraguan gue?
Sampai kebawa mimpi.
Mama sama papa mau sholat dulu.
Aku juga mau sholat.
pelan pelan lagi kamu gak masuk sakit ya
Ya, terus mukanya.
Satu lagi.
Terus kedua telinganya.
Telinga yang kiri.
Nggak usah sampai paha, nak.
Itu mandi namanya nak.
Ya Allah yang Maha Tahu segala rahasia.
Aku mohon kepadamu ya Allah.
Untuk berikan kelancaran pada penyelidikan kami atas kasus pembunuhan Roy.
Hamba mohon agar pembunuhan Roy bisa segera terungkap.
Agar Mas Al bisa sepenuh hati mencintai hamba.
Dan keluarga ini bisa selalu bersatu.
Dan tanpa keraguan lagi.
Kabulkan doa aku ya Allah.
Apa yang harus hamba lakukan?
Apakah hamba harus menanyakan ke Andin soal anak kandungnya?
Dan jika ternyata anak itu bukan anaknya Roy.
Apa yang akan hamba lakukan?
Hamba mohon petunjukmu ya Allah.
Kayaknya gue harus berangkat ke bandara.
Jangan sampai telat.
diduka melakukan perbuatan yang tidak berhasil
Apa?
jangan pernah lagi
jangan pernah lagi
Anda sudah tangkap.
Dan tidak akan bisa kabur lagi.
Senang banget.
Saya habis selesai sholat.
Aku mau olahraga.
Pagi, Ma.
Yaudah kalau gitu ganti baju dulu ya.
Mama ganti baju juga.
Ke kamar oma yuk.
Oke sayang, mama ambilinnya bajunya.
Mama ganti baju dulu tapi.
Nanti kita ketemu di halamannya aja ya, Mas.
Kamu mau ke Taman Flamingo kan?
Ya udah, Mama ikut ya.
Mama ngapain ikut? Ini papa mau ketemu preman itu loh, Ma.
Iya, aku tahu. Justru itu aku pengen ikut, Pa.
Aku tuh khawatir sekali, aku takut sampai terjadi apa-apa nanti gimana.
Ya udah, mama boleh ikut tapi di mobil aja ya.
Papa juga gak mau mama kenapa-napa.
Yuk.
Kayaknya aku aja deh yang ketemu sama preman itu.
Kamu kelihatannya kurang sehat.
Enggak, aku baik baik aja.
Udah, kamu gak usah khawatir.
Nanti Nino curiga nggak ya kalau ternyata Mateo nggak muncul di Taman Flamingo?

Pelakunya sudah ketangkep. Iya sayang. Ini kan orang yang nusuk kamu dan orang yang meresahkan.
Aku. Berarti udah aman sayang sekarang. Kita nggak perlu lagi ke Taman Flamingo.
Syukurlah, aku seneng banget. Kenapa bisa kebetulan sekali ya? Orang yang nyerang Rafael dan aku di.
Depan kantor pengacara dan orang yang nusuk aku ternyata orang yang sama dengan orang yang.
Memeras Elsa. Kok bisa orang itu nyerang dua kali? Apa tujuannya? Sayang, kamu mending sekarang.
Sama mama deh. Kasian kan mereka kalau misalkan udah sampai di sana duluan. Iya, aku telepon papa.
Akhirnya, Mateo udah gak bisa buat meres uang gue lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada apa, No?
Apa, aku cuma mau informasiin aja kalau.
Yang tadinya mau meras Elsa itu sudah ditangkap sama pihak kepolisian, Pak. Jadi kita nggak jadi.
Oh gitu, kamu dapat info dari mana? Ini kita baru habis baca dari pemberitaan online, Pak.
Elsa tadi dapat beritanya, terus di situ diinformasikan kalau ternyata premannya sudah ditangkap. Oh ya, Pak.
Sekedar informasi aja, kalau ternyata preman yang dulu nusuk aku itu sama dengan preman yang.
Udah jalan belum?
Papa udah jalan sih.
Yaudah, Papa putar balik kalau gitu ya.
Iya pak, kita juga mau muter balik kok ini.
Ya udah Pak, gitu aja ya Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Preman yang meres Elsa itu udah ketangkep, Ma.
Jadi kita nggak perlu lagi ke Taman Flamingo.
Tapi dia juga bilang.
Kalau preman yang meres Elsa ini orang yang sama.
Waktu nusuk Nino.
Siapa preman ini sebenarnya?
Mungkin kebetulan aja kali, Pak.
Tapi kan yang penting sekarang preman itu udah ketangkep.
Iya juga sih, Ma.
Kita muter di depan ya.
Preman itu tertangkap.
Jadi dia nggak bisa peras Elsa lagi.
Gimana kalau preman itu
Sebut-sebut nama Elsa ke polisi.